Kok kelihatannya gelisah begitu?
Asobri udah ngambil keputusan untuk cari kerja.
Biar nanti Dede cantik ngurus emak di rumah.
Nanti bensinnya habis, Pak.
Tadi pagi teh.
Idan sudah bolak-balik ke ATM. Muhun.
Banknya teh bermasalah, Pak.
Masalah apa, Idan?
Mana Idan tahu atuh, Pak.
Idan kan bukan orang bank.
Yang jelas mah.
Semua pengiriman uang teh ditunda.
Kamu jangan bohong sama bapak.
Uang itu tuh kan kiriman anak bapak.
Atau untuk papa?
Idan juga tahu.
Kiriman uang untuk Bapak.
Idan kasih dobel ya.
Uang itu teh untuk berobat bapak.
Neneng teh nyuruh ngambilnya ke sini.
Kalau Bapak bulak balik.
Minggu bulan depan ya, Pak.
Nggak mungkin atuh, Pak.
Masa Idan pakai uang bapak?
Kalau bapak nggak percaya mah.
Bulan depan uang kirimannya.
Idan kasih dobel.
Kalau perlu Idan tambahin.
Bapak belum sarapan ya, Pak?
idan siapin ya pak
Maafin ya, Pak.
rasanya baru kemarin ceng
Rasanya baru kemarin.
rasanya baru kemarin ceng
rasanya baru kemarin ceng
rasanya baru kemarin ceng
Sekarang sudah akhir.
sekarang sudah akil balik
sekarang sudah akil balik
Sudah hampir lebih dari 7 tahun.
Saya tidak pernah membiayai anak saya.
Saya.
Tanpa biaya dari bapaknya.
Atuh, Kum.
tanpa biaya dari bapaknya
Jangan ngomong seperti itu dong.
Kenyataannya seperti itu.
Dengerin ya.
Kalau menurut saya teh.
Kamu udah berbuat banyak bener buat si Febri.
kamu udah urusin dia
Kamu udah urusin dia.
Kamu udah awasin dia.
Kamu udah sayangin dia.
Dan dia tumbuh besar.
Dia menjadi orang baik seperti ini.
Ceng.
Bukan tulang rusuk.
Sebenarnya.
Saya ingin.
tapi aku ihan bisa
kepala per llama
Kum, tadi kamu bilang nggak tahu, tapi sekarang bilang tahu.
Kamu mah bikin saya bingung atuh kum.
Dedeh.
Mana si Dede ini?
Wah, Sobri hebat pisan. Sekarang Dede ya.
Kuda-kuda harus kuat.
Terus kedua, lihat ke depan.
Salurkan semua energi ke tangan kanan.
Terus tarik napas.
Setelah yakin, lemparkan.
Harus konsentrasi dong, A.
Gimana mau ngajarin Dede atuh, A?
Sobri aja teh nggak bisa.
Sekali lagi, maafin Asobri ya kemarin.
Dede teh kemarin udah salah paham sama Aa.
Harusnya Dede teh gak berpikiran yang aneh-aneh sama Aa.
Oh, ini lagi ngecek ban, kirain bocor.
Sebenarnya kemarin Asobri bantuin Dokter Clara pindahan.
Ciraos teh sekarang udah punya dokter.

Saya udah menemukan inovasi, Pak Ustadz.
Yang Pak Ustadz jelaskan.
Tempoh hari.
Saya mau jual pembalut wanita.
Jangan itu dibicarakan di musola.
Nggak boleh ya Pak Ustadz?
Boleh, Mang Ocat.
Pak Ustadz.
Sampai jumpa.